Ya, bicara mengenai COVID-19, Provinsi DKI Jakarta mencatatkan lonjakan penambahan kasus COVID-19 dalam 5 hari terakhir.
Bahkan sempat menembus angka 1.000 kasus dalam satu hari.
Lonjakan kasus ini juga terjadi di daerah yang lain termasuk kota penyangga Jakarta seperti Bogor dan juga Depok.
Yang kemudian menerapkan jam malam terhadap warganya.
Dan secara nasional juga lonjakan sempat terjadi, bahkan sempat penambahan di angka 3.000 per kasus perharinya.
Nah, mengapa kemudian lonjakan kasus COVID-19 ini terus terjadi, bahkan mencetak rekor-rekor baru?
Apakah ini karena pengawasan terhadap PSBB yang lemah atau ada faktor yang lain?
Kita akan coba diskusikan soal tersebut bersama dengan Bung Syahrizal Syarif, Pak Syahrizal Syarif, ahli epidemiologi dari UI.
Selamat malam Pak Syahrizal.
Selamat malam, Bung Reinhard. Baik.
Dan juga ada Ibu Intan Fitriana Fauzi, anggota Komisi 9 DPR RI. Selamat malam, Ibu Intan.
Malam, Reinhard.
Bapak Ibu, kita bahas soal lonjakan yang terus terjadi terkait dengan kasus COVID-19.
Mungkin saya ke Pak Syahrizal terlebih dahulu, ahli epidemiolog dari UI.
Pak Syahrizal, melihat penambahan kasus beberapa hari terakhir, bahkan di Jakarta angkanya cukup tinggi, secara nasional juga demikian.
Bahkan di beberapa kota lain yang tadinya sempat sudah zona yang aman kembali ke zona merah.
Ini angka angka ini Pak Syahrizal menandakan apa menurut Anda?
Ya, sebetulnya sih melihat perkembangan wabah ya, angka-angka ini biasa saja.
Memang wabah secara alamiah bereproduksi ya 3 kali 4 bisa dibilang sangat cepat ya dalam peningkatan deret ukur ya.
Jadi sebetulnya biasa saja.
Cuma sekarang memang saatnya.
Mungkin kapasitas pemeriksaan spesimen kita menjadi lebih baik ya, sehingga angkanya menjadi lebih tinggi.
Tapi ini situasi yang dalam wabah, dalam fluktuasi, ya, belum mencapai puncak dan akan terus meningkat.
Oke, ini biasa saja dalam konteks apa menurut Anda, Pak Syarizal?
Ya biasa saja karena naturally, alamiah, memang peningkatannya daya ukur.
Jadi tanpa kita penanganan yang seperti sekarang ya, artinya.
Dan juga pemeriksaan spesimen kemampuannya seperti sekarang tambah meningkat, angka-angka itu akan tambah banyak ya.
Kalau kita spesimennya lebih baik, peningkatannya kita akan mendapatkan angka yang jauh lebih tinggi.
Ya, tapi bukan itu yang sebenarnya harus menjadi perhatian kita. Ya, yang menjadi
Harus ya.
Baik, Pak Syahrizal, tapi bukankah dengan angka-angka yang masih tinggi ini kan juga beberapa.
Pemprov katakanlah kalau kita bicara dalam konteks DKI Jakarta ya.
Ini mengatakan hasil akumulasi tes yang dilakukan minggu lalu.
Ini juga ada klaster-klaster ketika liburan panjang.
Angka-angka yang cukup banyak ini, bukankah ini juga menunjukkan bahwa ternyata penyebaran masih sangat terjadi, penularan terjadi?
Dan kalau tidak diantisipasi bisa bahaya, bisa kemudian angkanya semakin tinggi lagi.
Oh iya, justru itu yang saya bilang ya.
Kita harus melihatnya dalam perspektif seperti ini ya.
Bahwa angka-angka ini, ya Indonesia misalnya, 50 ribu pertama kita butuhkan waktu 114 hari.
Untuk mencapai 50 ribu kedua, kita membutuhkan waktu 33 hari lebih cepat.
Nah, angka 150 ribu kita capai dalam tanggal 22 Agustus itu hanya dalam waktu 23 hari.
Nah, sekarang angka kita 170-an ya.
Ini akan mencapai angka.
200 ribu kasus dalam waktu kurang lebih pada 11 September.
Hanya 18 hari. Angka ini sebetulnya akan meningkat lebih cepat.
Nah, jika ini kita tanpa ada upaya yang baik, maka pada akhir Desember 2020 kita mustahil akan mendapatkan angka 500 ribu kasus.
Oke, jadi catatan Anda, prediksi Anda per tanggal 11.
September bisa jadi kemudian kita sudah menembus angka 200 ribu kasus dan ini masih akan terus meningkat.
Artinya kita belum mencapai puncak dari penambahan COVID-19 ini sendiri, atau kemudian memang puncak COVID-19 ini tidak bisa terprediksi sekarang?
Ya, situasi ini kenapa seperti itu?
Karena kita belum mampu melakukan kapasitas spesimen kita masih seperti ini.
Tidak yang seperti kita harapkan. Ya.
Angka-angka itu sebetulnya tidak mencerminkan situasi yang sesungguhnya yang ada di.
Baik, baik Pak Syarizal.
Dari Anda saya ke Ibu Intan.
Bu Intan melihat bagaimana Komisi 9, Bu Intan melihat penanganan COVID-19 di Indonesia ini, apalagi melihat angka-angka terbaru yang cukup tinggi.
Bahkan tadi prediksi dari Pak Syarizal melihat apa yang terjadi hari ini.
Bisa jadi kemudian.
Angka ini sebetulnya masih akan lebih tinggi lagi ke depan?
Jadi kita semua.
Artinya walaupun tadi Pak Syahrizal sudah menyampaikan bahwa ini adalah.
Antara lain adalah tentunya faktor penambahan pemeriksaan spesimen, baik itu PCR, rapid test, dan sebagainya.
Karena memang per tanggal 31 Agustus spesimen yang diperiksa itu berkisar di dua.
Angkanya adalah 2,2 juta.
Dan kasus konfirmasi positif 174.796 tentu walaupun tadi salah satu faktornya, tapi tentu tetap harus kita waspadai.
Karena kalau kita bicara yang meninggal 7.417 dari populasi penduduk kita yang 270 juta.
Hari ini terkonfirmasi IDI mengumumkan 100 dokter meninggal.
Dari total 160 ribu dokter yang ada di Indonesia.
Dan walaupun resiko dokter tentu 20 sampai 21 kali lebih tinggi.
Tapi kita tentu tetap harus waspada.
Karena artinya kenapa kemudian beberapa pemda.
Karena memang biasanya yang di kota besar, termasuk DKI Jakarta, penyumbang konfirmasi positif tinggi.
Saya, Kota Depok per hari ini menerapkan pembatasan aktivitas warga.
Sampai jam 6 malam dan kemudian jam 8, dan begitu juga Kota Bogor.
Artinya tentu ini adalah merespons dari kasus aktif baik itu yang dirawat, meninggal maupun kasus terkonfirmasi positif.
Bu Intan, melihat apa yang tadi Anda paparkan juga dan juga melihat fakta angka angka tersebut.
Menurut Anda apakah
Pemerintah pusat ataupun daerah kali ini perlu mengevaluasi pola penanganan yang dilakukan.
Karena tampaknya secara angka ini grafiknya masih sangat tinggi.
Begitu jauh dari harapan, tentu kita semua berharap ini dapat segera selesai.
Tapi apakah ini saatnya momentum untuk mengevaluasi kebijakan-kebijakan yang ada atau tidak? Tapi dijawabnya nanti Bapak Ibu, kami harus jeda. Kami akan segera kembali sesaat lagi. Baik, kita masih membahas dan juga melihat jumlah kasus yang melonjak belakangan ini sebagai antisipasi dan juga membangun awareness kepada masyarakat bahwa COVID-19 ini masih ada dan jangan sampai lengah begitu. Nah, kalau dengan kondisi demikian, menurut

Belakangan ini saat ini kita tahu juga bahwa dokter yang meninggal sudah 100 orang, bahkan mungkin sudah lebih, data pastinya belum ada.
Kemudian juga soal rumah sakit yang kabarnya sudah mulai agak kepenuhan terutama di DKI Jakarta.
Catatan Anda soal itu bagaimana sebagai anggota Komisi 9, Ibu?
Jadi kalau per hari ini kemudian dinyatakan bahwa 100 dokter meninggal dunia.
Berbanding 160 ribu dokter yang ada di Indonesia.
Tentu kita harus lebih waspada.
Dan bicara insentif tenaga medis 5,9 triliun itu pun masih menjadi masalah.
Belum semua tersalurkan dengan baik.
Tapi intinya apa pun dianggarkan, satu harga sangat berarti.
Satu nyawa itu sangat berarti.
Sehingga mari sama-sama kita menekan angka penularan.
Dan tidak mungkin di negara-negara lain.
Yang memang penanganan kesehatannya dilakukan secara tuntas.
Itu dimungkinkan menekan sampai dengan angka 0.
Kalau begitu Pak Syahrizal, kita tadi juga sudah membahas soal penambahan kasus tadi.
Nah, sekarang mulai ada kebijakan-kebijakan, Pak Syarizal.
Seperti misalnya di Depok dan juga di Bogor untuk pemberlakuan jam malam.
DKI Jakarta belum ada informasi terbaru soal itu.
Nah, menurut Anda apakah ini cukup efektifkah untuk bisa menekan angka
Penularan COVID-19 di beberapa kota?
Saya khawatir tidak ya. Sebelum itu, sebelum kita kembali kita.
Melihat angka.
Kita melihat angka.
Tadi sudah disampaikan juga, tapi saya ingin memberikan kepada.
Bahwa ketika kita menghadapi saat ini.
Saya mendengar laporan dari Kepala Dinas Provinsi DKI.
70%. Situasi perawatan mungkin sekitar 6.900 pasien begitu.
Nah, ketika kasus kita akhir tahun mencapai 500 ribu, kasus
Perawatan adalah.
Pemerintah DKI dalam waktu depan 3-4 bulan ke depan.
Waspada dengan dua kapasitas dari apa yang pada saat ini.
Itu juga akan menjadi beban nasional.
Nah, sekarang mari kita lihat apa yang mesti dilakukan.
Pencegah, ya kita sebetulnya sudah melakukan PSBB transisi.
Dan itu jelas bahwa pergerakan yang makna itu hanya ketika memang PSBB itu dilakukan secara ketat.
Nah, situasi jam malam, apa kebijakan-kebijakan seperti sekarang.
Saya khawatir pada saat ini transmisi lokal tidak terkendali.
Yang kita harapkan adalah memang protokol kesehatan diterapkan dengan ketat.
Pertama adalah menggunakan masker.
Masker ini paling tidak ada tiga kebijakan.
Pastikan penduduk mempunyai masker.
Yang kedua, lakukan kampanye penggunaan masker.
Lihat di.
Misalnya ada Pak Jokowi dengan masker ya, kampanye seperti itu.
Tapi saya kira ini tidak cukup.
Harus melibatkan tokoh tokoh.
Agama milenial.
Dan juga artis kalau perlu, semua yang influencer harus dikerahkan. Dan yang ketiga adalah ya, denda yang bikin jera.
tidak menggunakan masker
Kira ini perlu dilakukan di samping upaya-upaya restriksi.
Upaya-upaya restriktif tadi ya, jam malam dan sebagainya.
Menarik Pak Syarizal, Anda mengatakan takutnya dikhawatirkan jam malam ini tidak bisa berlangsung efektif.
Nah, kenapa menurut Anda tidak bisa berlangsung efektif?
Bukankah itu kemudian juga bisa untuk mengurangi aktivitas masyarakat?
Sebetulnya jam malam ini kan.
Kegiatan-kegiatan ekonomi jam
Sudah harus tutup.
Ya, ini kan sebetulnya agak bertentangan, kontradiktif.
Dengan kebijakan pemulihan ekonomi.
Saya tidak melihat signifikansinya usaha ditutup jam 6 atau usaha ditutup jam 10 malam.
Tapi bagi pelaku usaha yang ada di lapangan, di masyarakat bawah,
6 malam itu sangat sangat.
Dampak pada pendapatan mereka.
Jadi kalau mau jam malam menurut saya aja.
Lakukan pada jam 10 malam.
Itu sangat berdampak pada.
Bu Intan, Anda punya pendapat yang berbeda soal kemudian.
Pemberlakuan jam malam di beberapa kota.
Tadi menurut Pak Syarizal bisa kurang efektif.
Karena juga bertentangan dengan pemulihan ekonomi tadi.
Apakah dengan kondisi sekarang sudah saatnya?
Sesuai dengan judul dialog kita.
Pemerintah baik pusat dan juga daerah.
Untuk tarik rem darurat begitu.
Untuk bisa menangani COVID-19 ini.
Di segmen berikutnya kami akan segera kembali.
segmen terakhir dari dialog saya langsung ke ibu intan
Bu Intan, Anda punya pendapat yang lain?
Kalau Pak Syarizal katakan bahwa jam malam ini dikhawatirkan tidak efektif.
Juga sebetulnya? Jadi sebetulnya kembali lagi adalah kita patuh pada protokol kesehatan.
Yaitu menghindari kerumunan.
Bagaimana untuk menghindari kerumunan?
Ini kan memang kelihatannya masyarakat.
Sejak dilakukan PSBB transisi.
Sejak dibukanya seluruh sektor usaha.
Baik termasuk mal.
Kemudian tempat-tempat sosial.
Juga tempat-tempat wisata.

Kemudian ini serasa.
yang diperlukan oleh pemerintah
jadi ini serasa normal
Ini yang kemudian juga kerumunan ini.
Menjadi kluster baru pastinya.
Dan kemudian karena sudah juga.
Bukan hanya sosialisasi edukasi.
Tapi perilaku untuk selalu mengenakan masker.
Padahal itu adalah yang utama.
Dan menjaga kebersihan diri.
Padahal ditambah lagi.
Karena mungkin sudah mendengar di berbagai media.
bahwa masker itu adalah
keuntungan yang penting
untuk menjaga kebersihan diri

Klinis ketiga dan sebagainya.
Padahal ini adalah uji coba yang masih jauh.
Melakukan raker dan RDP.
Dengan ketua pelaksana KCPN.
Dan pemulihan ekonomi nasional.
Juga hari ini dengan para akademisi.
Di bidang biologi molekuler.
Vaksin ini memerlukan waktu yang sangat panjang.
Dilakukan vaksin itu dibutuhkan.
Dua kali suntik.
Dan durasi untuk hanya 2 tahun.
Artinya kalau kemudian.
Anggaran untuk seluruh rakyat Indonesia.
Yang berarti adalah vaksinasi massal.
Ini kita bicara ke depan ya.
Dengan anggaran yang sekarang.
Dengan Bio Farma.
Kisaran harganya adalah.
Sampai 25.
Triliunan rupiah dalam.
Jangka waktu 2 tahun.
Untuk vaksin. Yang terpenting.
Adalah sekarang bagaimana kembali lagi.
Perilaku masyarakat kembali lagi.
Itu menurut saya tetap yang utama.
Karena kalau kita bicara masing-masing Pemda.
Jangankan Depok kota.
Kita ini tidak semua dipisahkan.
Oleh lautan, gunung, dan sebagainya.
Artinya kalau kemudian ada zona-zona.
Antar kecamatan, antar provinsi.
Bahkan antar provinsi.
Itu masih bisa terjadi pergerakan orang.
Sehingga transmisi lokal itu terjadi.
Saya ke Pak Syarizal. Pak Syarizal.
Kesimpulan dari Anda, perlukah kemudian
Pemerintah tarik rem darurat.
Dengan angka-angka lonjakan ini meskipun tadi Anda katakan.
Ini sebetulnya biasa saja?
Ya, kalau tarik rem nanti banyak yang jatuh ya.
Saya nggak begitu percaya bahwa.
Pemerintah berani mengambil.
Kita tetap akan.
Tapi dengan protokol.
Kesehatan yang memang.
Harus lebih ketat.
Ya, pemerintah harus menunjukkan.
Keseriusan lah ya untuk.
Memberi denda yang berdampak.
Jera, lalu kemudian.
Memastikan masker dan sebagainya. Saya kira.
Itu yang harus dilakukan.
Oke, jadi yang sekarang belum serius.
Anda melihat pemerintah?
Bukan soal serius, berani.
Apa tidak? Ya, sebenarnya COVID-19.
Ini ujian bagi seluruh pemimpin.
Di dunia. Bagaimana cara
Mengambil keputusan. Ya.
Tapi situasi di kita.
Sudah narasi pemulihan ekonomi.
Dengan adaptasi baru.
Saya kira pemerintah.
Baik, baik, baik. Jadi tidak bisa.
Lain, protokol kesehatan menjadi
tadi kampanye besar besaran
untuk masker dan juga
Dan ini yang ini.
Yang saya bilang tadi.
Kampanye besar-besaran untuk masker dan juga denda, lalu kemudian libatkan tokoh.
Masyarakat dan agama. Saya kira ini belum pernah dilakukan secara yang masif. Baik.
Dan prediksi Anda 200 ribu.
Kasus positif ini akan terjadi dalam waktu dekat?
Oh iya, ya sekarang 174.
Ribunya kita tanggal 10.
11 September udah.
Tercapai ya. Dan nanti 15.
Baik, mudah-mudahan kita tidak.
Lelah untuk kembali mengingatkan masyarakat.
Untuk berhati-hati menjaga jarak.
Mencuci tangan dan juga memakai masker.
Dan untuk tidak lengah meskipun kemudian.
Sudah ada berita-berita soal vaksin.
Dan juga pelonggaran pelonggaran.
Aturan yang terjadi di sejumlah daerah.
Ini tetap menjadi.
Agar pemerintah dan juga masyarakat tidak
Kemudian menganggap ini adalah hal yang enteng.
Karena bahaya COVID-19 masih mengintai.
Terima kasih banyak Ibu Intan, terima kasih sudah.
Bergabung. Terima kasih juga Pak Syahrizal Syarif.
Sudah berbagi bersama dengan kami pada.
Malam hari ini. Terima kasih.
Usai jeda kami akan segera kembali dengan.
Informasi Uni Emirat Arab menjadi negara ketiga.
Di Jazirah Arab yang akhirnya membuka.
Jalur diplomatik dengan Israel.
Kami akan segera kembali.